Indomie goreng with egg, vegetables. Di bulan Februari Maret biasanya.
Bagi yang menang mungkin tidak mengapa, tapi bagi yang kalah, apa mau dikata?
Ini sudah lebih dari periode yang sama pada tahun lalu.
Begitu ada gejala dengan demam kuning ataupun sindrom kuning, itu kita akan lakukan pemeriksaan sampel untuk memastikan apakah dia non hepatitis A sampai E tadi.
Ternyata ada juga bumbu yang masih diolah secara terpisah.